Lini masa Twitter tanah air ramai dengan kata kunci mantan Ketua MPR Amien Rais.
Merasa tak terima program pemerintahan Presiden Joko Widodo dikritik.
Menko Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan geram.
Luhut bahkan mengancam membuka dosa politikus yang menyerang presiden.
Mengkritik sang presiden, Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan naik pitam.
Seperti yang dilansir detik.com dalam pidatonya saat menghadiri acara di gedung BPK pada Senin kemarin.
Luhut geram dengan pernyataan mantan Ketua MPR Amien Rais.
Yang menyebut program pembagian sertifikat tanah Presiden Joko Widodo ngibul alias bohong.
Tersulut emosi, Luhut bahkan mengancam mengungkap dosa politikus senior yang menyerang presiden tersebut.
Memang dalam pernyataannya, Luhut tidak menyebut siapa sosok yang dimaksud.
Namun tak sedikit yang mengaitkannya dengan mantan Ketua MPR Amin Rais.
Pasalnya sehari sebelumnya dalam sebuah diskusi di Bandung, Amien Rais sempat berujar bahwa program bagi-bagi sertifikat presiden adalah pembohongan.
Tak hanya menyinggung program pemerintahan, Amin juga menyebut adanya unsur PKI dalam pemerintahan Jokowi.
Menanggapi isu PKI, Luhut pun kian geram.
Istana Kepresidenan tak ambil pusing atas pernyataan politisi.
Senior Amin Rais yang menyatakan pembagian sertifikat adalah sebuah kebohongan.
Istana pun juga tak akan mengambil langkah hukum atau melaporkan Amin Rais.
Juru bicara Presiden Johan Budi menegaskan,
Sertifikat tanah yang dibagikan itu merupakan program pemerintah untuk menyelesaikan sengketa lahan.
Masyarakat kan banyak yang kepemilikan tanahnya itu sering dijadikan sengketa.
Karena itu di pemerintahan Jokowi JK ini punya program jutaan ya sertifikat yang akan diberikan kepada masyarakat.
Terutama masyarakat kecil.
Dan ini bentuk concern Presiden Jokowi ke masyarakat kecil terkait dengan kepemilikan tanah.
Biar mereka punya dokumen yang sah dan legal.
Elit Partai Amanat Nasional meminta pemerintah tidak perlu panik.
Dengan kritik yang dilontarkan Ketua Dewan Kehormatan PAN, Amien Rais.
Menurut elit PAN, Amien Rais biasa melontarkan kritik sejak masa reformasi hingga sekarang.
PAN menilai kritik yang dilontarkan Amin merupakan bentuk perhatian kepada pemerintah.
Pak Amin Rais menyampaikan kritikan yang tajam.
Itu dari dulu memang Pak Amin karakternya kan jangankan yang sekarang.
Orde Baru pun juga tumbang karena kritikan Pak Amin untuk kepentingan konstitusi NKRI kita. Ya.
Beliau kan sudah milik tokoh bangsa.
Jadi anggaplah itu sebagai cambuk gitu loh.
Bahwa pemerintah ini siapa pun pemerintahannya, tidak hanya Pak Jokowi saja.
Pasca pernyataan keras Luhut, nama Amien Rais pun masuk dalam trending topik Twitter tanah air.
Sebagian mendukung, namun tak sedikit juga yang mempertanyakan tudingan Amin Rais.
Terkait program pembagian sertifikat, Presiden Joko Widodo sebelumnya telah membagikan 705.000 sertifikat di Semarang.
Sertifikat di Sumatera Barat.
Pada 6 Maret lalu, Presiden membagikan 15.000 sertifikat tanah untuk warga Bogor.
Ini adalah pembagian sertifikat terbanyak sepanjang masa jabatannya.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Amien Rais menjadi kata kunci populer atau trending topic lini masa Twitter tanah air sepanjang hari ini.
Kita lihat bersama komentar netizen terkait kritik dari Amien Rais atas program pemerintahan Joko.
Kita lihat dari komentar-komentar yang berseliweran di lini masa sepanjang hari ini.
Apakah hanya Jenderal Luhut saja yang baper atau yang geram, atau juga banyak juga yang geram?
Atau biasanya sih ada menciptakan kubu-kubu sendiri, ada kubu nanti Pak Amin.
Kemudian juga ada kubu presiden atau kubunya Pak Luhut ya.
Kita buka yang pertama, ini dia dari akun @rsamanhut.
Kekhawatiran besar rezim ini ketika Amin Rais mulai bicara kritis.
Begitu dimulai, Pak Amin tidak
RI butuh ikon pendobrak tembok.
Kemudian berikutnya Habibur Rahman.
Yang kedua yang kami tahu nih, Pak Amin Rais adalah guru bangsa dan Bapak Reformasi.
Kami siap pasang badan membela Pak Amin.
Kemudian komentar berikutnya yang ketiga.
Ini agak berseberangan, berbeda dari dua komentar sebelumnya.
Datang dari Iman Brotoseno.
Perlu diketahui, ini bukan bagi-bagi tanah.
Tapi tanah mereka yang belum punya sertifikat.
Dipercepat hak kepemilikannya dengan mengeluarkan sertifikat.
Tuduhan Amin Rais merupakan fitnah dan tendensius provokasi.
Lalu berikutnya yang keempat dari akun @wisanggeni.
Sudahlah, biarin aja di tahun politik gini malah jadi gaduh nggak karuan.
Sebagian besar publik saya yakin sudah menyadari tentang kualitas pernyataan dari Pak Amien Rais.
Lalu berikutnya kita buka dari akun @dkrsud.
Siapa pun tokoh negeri ini, hati-hati dalam mengeluarkan statement atau pernyataan.
Yang bisa saja memecah belah persatuan bangsa.
Oke, kita bahas bagaimana bentuk pola komunikasi.
Bahasa komunikasi terhadap kritik kekuasaan bersama Leli Aryani.
Yaitu analis komunikasi politik.
Mbak Lili, selamat malam.
Ya, selamat malam Mbak Fani.
Ini kita ke general dulu.
Ini kan bentuk dari kritik terhadap kekuasaan ya.
Anda melihat apa yang terjadi dari statement atau kritik dari Pak Amin terhadap pemerintahan presiden.
Yang akhirnya juga ikut-ikutan membuat Pak Luhut menjadi geram naik pitam.
Anda melihat bagaimana sih bentuknya bentuk komunikasi terhadap kritik kekuasaan ini?
Proper, unproper, atau seperti apa?
Terima kasih, Mbak Fani.
Jadi gini ya, dari model yang disampaikan itu nampaknya memang mereka itu secara diadik.
Berhadapan-hadapan gitu kan.
Tinggal publikasinya, pesannya itu memang menyasar ke publik.
Kalau saya sebagai orang yang mengamati pola komunikasi dan model komunikasi.
Yang harus disampaikan oleh tokoh-tokoh.
Saya menyayangkan saja cara keduanya menyampaikan pesan politiknya.
Karena pesan politik itu kan tidak linier, pasti dipertukarkan.
Nah, sebagai orang-orang besar, sebagai tokoh bangsa.
Memang cara mengkritik ada, tapi cara menanggapi kritik juga ada.
Dua-duanya menurut saya menciptakan persepsi publik.
Yang kemudian tidak sama dengan apa yang mereka sampaikan gitu.
Oke, biasanya Mbak Lely kalau saya pinjam ibarat pepatah.
Nggak akan ada asap kalau tidak ada api.
Apa yang kita lihat artinya kan ada pengkritik begitu.
Melontarkan sebuah kritikan seperti yang terjadi dari Pak Amin.
Oke, Anda melihatnya gimana?
Karakter Pak Amin biasa dilihat cara mengkritiknya seperti itu.
Tapi menurut saya perjalanan panjang.
Usia seseorang, pengalaman politik.
Kedudukan di masyarakat, ketokohan yang dimiliki.
Biasanya itu memberikan pola tersendiri orang-orang tertentu untuk menyampaikan kritik.
Termasuk yang menjawab kritik gitu kan.
Nah, saya justru menginginkan tokoh-tokoh bangsa ini boleh adu kritik.
Itu menjawab kritik, tapi dengan pola-pola yang memang dicoba untuk diketengahkan.
Sebagai proses pembelajaran politik bagi bangsa.
Terutama mereka-mereka yang baru mau mengapresiasikan diri ke dalam panggung-panggung politik.
Menurut saya seperti itu ya.
Jadi boleh saja kritik tidak dilarang, mungkin cara penyampaiannya gitu.
Yang menjawab kritik juga nggak ngelarang untuk menjawab, cara penyampaiannya juga.
Jadi kembali kepada cara bagaimana mereka mempertukarkan pesan politik itu.
Ini yang terlihat menurut saya agak keluar dari apa yang menjadi simbol ketokohan yang mereka miliki.
Oke, Mbak Leli, sebenarnya kan yang dikritik artinya Pak Presiden sendiri juga sampai sekarang tidak menimbulkan reaksi.
Tidak menimbulkan respons kan.
Memang Pak Jokowi apa sih yang bisa menimbulkan reaksi dia kecuali dia tersenyum saja kan?
Nah, ini kan justru.
Iya, justru yang.
Tapi kita kan tadi kegeraman yang dibacakan oleh Fani lewat netizen dan sebagainya itu kan menunjukkan.
Bahwa masyarakat akhirnya terbelah lagi, terpolah lagi seperti itu.
Seharusnya tokoh-tokoh bangsa ini ya menurut saya ya, mencoba memberikan, memamerkan, menunjukkan itu pola-pola komunikasi.
yang menunjukkan bahwa masyarakat akhirnya terbelah lagi terpolah lagi seperti itu

Aja nggak dilarang.
Tapi kritik itu cara penyampaian jangan menggunakan kata-kata misalnya bohong, ngibul segala macam gitu.
Kan bisa menyampaikan dengan cara yang lebih baik, yang menjawab juga nggak perlu marah, akan saya bongkar ini dan sebagainya.
Lalu kemudian nggak juga harus mengkait-kaitkan bagaimana Pak Amin Rais bisa menumbangkan Orde Baru.
Itu perjalanan ceritanya panjang banget, 32 tahun rakyat ditekan misalnya kan. Nah, itu yang gejolaknya lebih jauh.
Nah, jadi nggak usah jauh ke mana-mana deh, sampaikan saja substansinya.
Bukankah komunikasi politik itu adalah bagaimana kita menyampaikan substansi pesan, lalu kemudian settingnya di mana, lalu kemudian apa perannya.
Nah, silakan saja berkaca kepada tiga hal itu. Saya pikir model-model yang akan dipamerkan oleh tokoh bangsa dalam berkomunikasi politik.
Justru bisa memberi pembelajaran politik kepada masyarakat secara keseluruhan, termasuk anak-anak muda zaman now.
Iya, harusnya menjadi panutan, harusnya menjadi role model.
Tapi kita balik lagi Mbak Leli, ini yang dikritik biasa saja, akhirnya akankah berdampak kepada apa ya persepsi terhadap pemerintahan Jokowi mungkin ke depannya sebagai pemerintahan yang anti kritik?
Enggak, saya pikir enggak. Tapi memang ada beberapa tokoh yang merasa dia bekerja. Barangkali Pak Luhut merasa dirinya ikut bekerja dan menyadari apa yang disampaikan oleh Pak Amin itu sesuatu yang tidak benar gitu kan.
Sehingga cara Pak Ruhut tapi yang saya salahkan menjawabnya tidak harus dengan cara seperti itu.
Kami bekerja loh Pak Amin, misalnya kan bisa saja seperti itu. Kami akan buktikan bahwa ini nggak bohong gitu kan, bisa juga.
Tapi kan katanya kembali ke karakter dan temperamen katanya Batak. Tapi ada juga Batak yang lembut gitu kan. Ada juga orang Jawa yang lembut.
Jadi nggak usah dikembalikan kepada hal-hal lain yang bahwa itu memang murni mengkritik atau tidak.

Oke, kita tunggu saja suara dari presiden ya. Apakah presiden ini bisa jadi mediator antara Pak Luhut

Kita tunggu statementnya. Terima kasih, Mbak.
oh terima kasih
Terima kasih Mbak Lely Aryani, analis komunikasi politik sudah bergabung dengan kami malam hari ini.